Jadi benar apa yang dikatakan oleh Jajang tentang si Kosasi itu.
Kang Kos bukan rampok, Pak.
Dia dipaksa dengan ancaman untuk melakukan pencurian.
Dan selebihnya 1.320.000 merupakan kendaraan pribadi.
Sama-sama pemakai jalan, tapi penumpangnya sedikit.
Terus kalau pencemaran Kali Ciliwung itu bagaimana, Pak?
Ciliwung sudah bisa dikatakan tercemar secara berat ya.
Harganya naik sedikit, Pak, dari yang Sarip beli bulan lalu.
Kok tiba-tiba Teh Yuyun tertarik sih untuk membicarakan soal Ciliwung?
Loh, memangnya dilarang membicarakan Ciliwung, Rip?
Dilarang sih enggak.
Cuma situasinya itulah yang sudah sangat memprihatinkan.
Sungai yang berasal dari Telaga Mandalawangi.
Dan bermuara di Teluk Jakarta itu.
Kini kan sudah menjadi butak, bau, dan berminyak.
Lagi pula air jernih yang mengalir dari pegunungan.
Kini sudah menjadi kakus dan tong sampah.
Coba bayangkan, lebih dari 100 industri dari 9 kecamatan.
Membuang limbah kimianya ke Ciliwung.
Sehingga membuat perusahaan air minum di Jakarta.
Berusaha keras untuk merubah dari air racun menjadi air minum.
Kok kamu tahu, Rip?
Kamu kan belum pernah ke Jakarta.
Kang Kos kan nggak perlu jadi haji dulu kan?
Untuk bisa tahu bahwa di Mekah itu ada Ka'bah kan?
Pak Pur sudah mendengar cerita Cikoneng hari ini?
Pak Mansur kecolongan.
Kok dalam seminggu ini sudah dua kali ada yang kemalingan ya, Pak?
Dan baik Pak Masud maupun Pak Mansur.
Sama-sama kehilangan radio dan televisi.
belakangan ini kau sering datang ke rumah parituan dan pak pur
Apa mereka tidak pernah bertanya?
Apa saja yang kamu lakukan selama beberapa tahun di Jakarta?
Mereka cuma menanyakan hal-hal yang umum.
Kemacetan lalu lintas, Ciliwung.
Dan mereka taunya saya bekerja di sana.
Yang setelah sekian lama pulang kampung.
Lumrah kan?
Kalau sekiranya nanti.
Dalam satu pembicaraan ada yang mendesak kami.
Untuk menceritakan lebih lengkap.
Di mana kamu bekerja?
Aku harap kau bisa menyembunyikan cerita.
Tentang 3 tahun kamu di Cipinang.
Yang penting jangan sampai kau ceritakan sedikit juga tentang Cipinang.
Aku tidak mau keluarga jadi malu karena kamu.
Artinya saya harus berbohong.
Berbohong untuk menutupi aib.
Untuk menutup lembaran hitam yang akan bikin malu.
Bapak, emak, dan kita semua.
Jauh lebih baik, Kos.
Apa kamu pikir pacarmu si Yuyun itu akan kagum pada kamu?
Kalau kamu beberkan semuanya.
Apa dia akan menganggap kamu ini Rambo?
Setelah dia tahu kamu pernah jadi rampok.
Dan meringkuk di kandang tikus selama 3 tahun.
3 tahun, Kos.
Membicarakan hal-hal yang sepeka ini? Justru
kita berdua tapi itu eines

apakah kau tidak akan memilih waktu yang lebih baik
apakah jika kau bisa membeli waktu yang lebih be muitos

Bicara tentang masa lalu seseorang, Kosasih.
Bisa tersinggung karena ceritamu itu.
Saya tidak akan membawa cerita ini kemari, Pak.
Kalau Kang Engkos tidak akrab dengan kita belakangan ini.
Kang Jajang dapat dari mana cerita aneh begitu?
Pokoknya dari seseorang yang bisa dipercaya, Yun.
Seseorang yang tahu persis apa yang dilakukan Kang Engkos selama dia berada di Jakarta.
Begini, untuk mengetahui cerita itu benar atau tidak.
Yang paling tepat adalah kalau kita bertanya langsung kepada orang yang bersangkutan.
Dengan cara itu kita bisa menilai cerita yang dibawa Jajang ini hanya cerita burung atau cerita yang sebenarnya.
Kalau kita sampai melakukan itu.
Dia akan tersinggung kalau keluarga kita yang langsung menanyakannya.
Sebetulnya tidak pantas kami tanggapi cerita burung seperti ini, Kang.
Cuma kami sekeluarga berniat membantu membersihkan nama baik Akang.
Kalau pada kenyataannya semua ini tidak benar.
Yuyun tahu. Akang pasti sudah tersinggung mendengarnya.
Tanggapan Akang perlu sekali untuk menjernihkan kembali suasana ini, Kang.
Jadi benar apa yang dikatakan oleh Jajang tentang si Kosasi itu.
Kang Kos bukan rampok, Pak.
Dia dipaksa dengan ancaman untuk melakukan pencurian di gudang toko elektronik itu.
Kemudian pada saat polisi datang mengepung.
Dia ditinggalkan untuk mempertanggungjawabkan semua itu sendirian.
Cerita tentang Kosasih bahwa dia pernah dipenjara 3 tahun di Jakarta.
Ternyata bukan cerita burung.
bpieh kita apa lagi
itu ada jajanan apa
Sekali. Bapak sudah.
pengen ribet nak
Mungkin saja semua itu terjadi secara kebetulan.
Saya tidak yakin orang sebaik dia menjadi pelaku pencurian yang beruntun semacam ini.
Kalau bapak sebagai kepala desa tidak mau mendengarkan keluhan warganya.
Lalu kepada siapa lagi kami akan mengadu?
Pertama, baru seminggu dia di Cikoneng ini, rumah Pak Masud sudah dibongkar.
Radio dan TV raib digondol maling.
3 hari kemudian Pak Mansur.
Dan sekarang rumah saya, Pak. Rumah saya.
TV yang baru beberapa bulan saya beli di Jakarta juga raib.
Kok Bapak masih tidak mau bertindak?
Tidak benar, Bu.
Kalau saya belum bertindak.
Saya dan Sersan Ismail tidak mau bertindak gegabah.
Polisi tidak mau menangkap orang sembarangan.
Tanpa bukti-bukti yang cukup.
Kalau mau menunggu bukti yang cukup, susah Pak Kades.
Tapi kalau mau melihat kejadian ini dan mengkait-kaitkan kedatangan Kosasi di sini.
Semua sudah beres, Pak Kades.
Dulu Desa Cikoneng ini aman sekali, Pak Kades. Aman.
Tapi setelah dia datang,
Dalam tempo 2 minggu saja sudah terjadi 3 peristiwa.
Apa tidak cukup alasan kita untuk mencurigai dia?
Tidak semudah itu, Pak Masud, untuk mengambil kesimpulan.
Polisi sedang menyelidiki dan mencari bukti-bukti yang nyata.
Kita tidak boleh salah nangkep orang.
Itu akan merugikan.
kita akan merugikan nama baik seseorang
Kalau begitu Pak Kades sedang menunggu sampai korban-korban lainnya lagi.
Atau memang Bapak memberi kesempatan kepada dia untuk menggasak lebih banyak lagi radio dan TV?
Seperti yang dikerjakannya di Jakarta dulu.
Kalau mau dikait-kaitkan, itu bisa saja masuk di akal.
Bertahun-tahun Cikoneng aman.
Kemudian Kosasih yang pernah dipenjara 3 tahun di Cipinang datang kemari.
Maka terjadi tiga kali pencurian.
Tidak seorang pun mencurigai orang lain kecuali Kosasi.
Karena kondisinya menyebabkan dia menjadi tokoh yang paling pas.
Untuk dijadikan kambing hitam dalam kemelut ini.
Nah, pendapat pribadi Pak Pur sendiri bagaimana?
Bahwa dia masih mau melakukan kesalahan yang pernah menyengsarakan dia di Cipinang dulu.
Seharusnya dia belajar dari pengalaman ini.
Susahnya hampir seluruh warga Cikoneng, Pak, sudah yakin betul-betul bahwa dia itu pelakunya.
Ini yang menyusahkan saya sama Sersan Mail.
Menurut Bapak, maaf, kira-kira ada orang nggak yang menjadi dalang dari kusak-kusuknya ini?
Desas-desus yang memojokkan Kosasih.
Desas-desus ini berkobar lantaran latar belakang Kosasih di Cipinang dulu.